Lagi seneng aja.
Kok main rahasia-rahasiaan sih sama aku?
Iya, aku ceritain.
Barusan aku tuh mimpi.
Di mimpi aku ngeliat kamu sama Tasya.
Aku lihat kayaknya kamu tuh sayang banget sama Tasya.
Ngapain sih kamu peluk-peluk gini?
Makasih ya, Tante.
Kalau bukan karena Mas Vero.
Males banget aku suruh kamu masuk lagi, Tasya.
Mendingan kamu pergi aja sekalian.
Tante Galak bisa perhatian sama aku.
Aku lupa doa.
Tolong supaya aku gak mimpi buruk lagi.
Aku kangen sama Bunda.
Aku pengen cepet-cepet ketemu sama Bunda.
Tolong pertemukan aku sama Bunda ya Allah.
Dari dapur, Mas.
Kamu kenapa senyum-senyum, Mas?
Ya, aku lagi.
Lagi seneng aja.
Kok main rahasia-rahasiaan sih sama aku?
Iya, aku ceritain.
Barusan aku tuh mimpi.
Di mimpi aku ngeliat kamu sama Tasya.
Dan ya.
Begitupun Tasya ke kamu.
Doang.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Lagian kan itu cuma mimpi kan?
Iya sih, tapi aku berharap.
Kalau kamu tuh bisa mewujudkan impian aku itu.
Wujudin impian aku.
Ya, tapi gimana caranya, Mas?
Om bisa lebih menyayangi Tasya.
Lebih menjaga dia.
Lebih perhatian sama dia.
Layaknya ibu dan anak deh.
Siapa tahu tante bisa bantu.
Aku pengen, Tante.
Aku punya keluarga.
Soalnya dari kecil aku gak tahu siapa keluarga aku.
Walaupun keluarga angkat.
Juga gak apa-apa kok.
Aku pasti bahagia banget.
Kamu bisa kok anggap tante sebagai ibu kamu.
Udah malam, tidur yuk.
Tante anterin ke kamarnya yuk.
Selamat malam, selamat tidur.
Tante mau gak nemenin aku?
Sampai aku tidur.
Di mana kamu, Nak?
Bunda kangen sama kamu.
Bunda pengen ketemu kamu, Nak.
Karena sampai sekarang Bunda belum bisa menemukan kamu, sayang.
Selamat tidur, Nak.
sayang makasih ya udah bantuin ibu
ibu mau gak
Kita ke tempatnya Bening.
Soalnya nggak tahu kenapa.
Aku udah kangen banget sama Bening.
Biasanya sehari-hari sama Bening.

Ke mana-mana juga sama Bening.
Jadi bagian gak ketemu sehari aja rasanya udah kangen.
aku selalu kepikiran sama bening
Aku selalu kepikiran sama Bening.
Dia lagi main sama siapa?
Sekalian aku juga mau lihat tempat tinggalnya Bening.
sekalian aku juga mau liat tempat tinggalnya bening
Ibu juga belum pernah ke sana tuh, Nak.

jadi ibu mau kan
Jadi ibu mau kan?
Tapi setelah ini ya.
Kita makan dulu, terus kita siap-siap.
Baru deh kita nengokin Bening.
Bismillah, pelan-pelan. Ayo dibawa.
Sayang? Bisa? Nanti aku bawa satu-satu. Iya, pinter.
Permisi, Pak Raka.
permisi pak raka
Saya nggak bisa terima uang sebanyak itu, Pak.

Saya nggak bisa terima uang sebanyak.
Nay, tapi uang ini hak kamu.
Karena kamu sudah menyelesaikan apa yang sudah menjadi kewajiban kamu.
Kan saya udah bilang sama kamu.
Sebenarnya pantang buat saya untuk menerima kembali.
Apa yang sudah saya berikan dengan ikhlas untuk orang lain.
Termasuk untuk kamu.
Tolong Bapak juga pikirin juga posisi saya.
Saya capek, Pak.
Dinilai buruk terus sama orang-orang.
Apa ini ada hubungannya sama mama saya?